Berdiri sejak Mei 1817, Kebun Raya Bogor yang dulu bernama Buitenzorg ini menjadi kebun raya tertua di Asia.
Inilah pusat koleksi, penelitian, dan pengembangan tanaman, benih, serta pepohonan dari penjuru Nusantara, bahkan dunia.
Ratusan jenis pohon ditanam, tumbuh, dan dirawat di tempat ini.
Di tempat ini, pohon diperlakukan istimewa karena dianggap sebagai unsur vital kehidupan.
Sebuah pohon dapat menjadi pondasi dan penopang kehidupan tidak hanya manusia tapi juga setiap makhluk hidup di dunia.
Kita bisa mendapatkan manfaat dari sebuah pohon dari mulai pucuk daunnya, buah, batang, sampai ke dalam akar, bahkan udara di sekitar kita.
Sebagai salah satu pusat konservasi, Kebun Raya Bogor juga mempelajari manfaat pohon sebagai penunjang kehidupan berbagai makhluk termasuk manusia.
Di antaranya pohon dapat menghasilkan oksigen.
Menyimpan air sebagai sumber bahan pangan baik dari batang, akar, buah, daun, bahkan dapat menjadi sumber kebutuhan papan, pakaian, obat-obatan, serta keindahan.
Fungsi ekologis pohon juga sebagai shelter binatang dan tumbuhan lain di sekitarnya, seperti burung, semut, jamur, bakteri, juga mikroba.
Peneliti utama LIPI Sri Rahayu menegaskan pohon perlu dikonservasi dan dikendalikan pemanfaatannya.
Agar tidak punah.
Apalagi masih banyak manfaat yang belum diungkap dari jutaan spesies pohon yang tumbuh di bumi ini.
Kalau kita tidak konservasi itu punah, mungkin kehidupan jadi lebih sulit gitu ya.
Air juga berkurang, oksigen berkurang, panas, suhu lebih tinggi.
Kemudian binatang-binatang atau makhluk-makhluk hidup yang lain yang sebetulnya secara ekologi tergantung kepada pohon.
Itu juga bisa jadi punah juga.
Tidak hanya pohonnya sendiri yang punah.
Tapi kehidupan yang tergantung di situ juga bisa punah juga.
Makanya kita perlu konservasi.
Konservasi kalau yang kita anut itu tidak hanya sekedar mengamankan.
Gitu ya, gitu. Tapi ada aspek mengamankan, safe, study. Jadi kita pelajari lebih lanjut apa manfaat dan ilmu pengetahuan yang terkait di dalamnya.
Dan use, jadi pemanfaatan yang tentu saja secara bijaksana ya, ya lestari.

Dan merawat pohon yang masih hidup, Kebun Raya Bogor juga menjaga dokumentasi berbagai jenis pohon dalam herbarium.
Dokumentasi atau pengarsipan pohon dilakukan dengan menyimpan koleksi daun, biji, koleksi basah berupa buah maupun bunga,
Juga koleksi potongan batang pohon.
Koleksi ini dirawat dan didata dengan baik sebagai salah satu cara melestarikan jenis dan menyimpan sejarahnya.
Apalagi di antara koleksi-koleksi ini bahkan telah berusia ratusan tahun.
Ada teknik yang sederhana yang bisa kita pelajari.
Dengan mengetahui lingkaran-lingkaran yang ada di sini itu untuk mengetahui berapa tahun sih usia dari tanaman ini. Usianya.
oh ini berarti ini sudah lebih dari seratus tahun nih pak ya
Upaya konservasi pohon adalah salah satu cara terbaik untuk mencegah kepunahan.
Terlebih, hutan-hutan di Indonesia sebagai salah satu habitat utama pohon telah terdegradasi seiring waktu.
Dari data Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan,
Sejak 1990, Indonesia telah kehilangan lebih dari 24 juta hektar tutupan hutan.
Trajektori perubahan tutupan hutan menjadi penggunaan areal yang lain.
Seperti perkebunan untuk contoh untuk sawit.
Atau untuk pulp and paper company.
Jadi untuk kertas dan untuk sawah dan seterusnya.
Itu memang trajektorinya dari barat ke timur.
Itu saat ini Pulau Sumatera itu tutupan hutannya paling minim apabila dibandingkan dengan Kalimantan dan Papua.
Papua yang masih paling lebat.
Kondisi ini jelas membutuhkan solusi dan aksi dari kita, manusia.
Jika kita tidak mampu menanam dan merawat sebuah pohon,
Setidaknya kita bisa menjaga yang tersisa untuk keberlangsungan hidup kita.
Manusia, dan seluruh penghuni bumi.
Yogi Tujuliarto, Probokus Hartoyo, Bogor, Jawa Barat.